Tanggal 24 dan juga 25 April esok diprediksi menjadi puncak arus balik Lebaran.
Dan kita pantau bersama-sama bagaimana situasi pergerakan arus balik dari Stasiun Pasar Senen.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela.
Halo, selamat malam Bella.
Sepertinya ramai sekali di belakang Anda.
Apakah ini artinya bahwa mereka semuanya akan balik ke kampung halamannya?
Justru akan mudik ke kampung halaman.
Ya, selamat malam Iqbal.
Betul sekali, Anda juga bisa melihat di belakang saya ini banyak sekali masyarakat.
Ataupun pemudik yang masih akan melakukan perjalanan ke kampung halaman.
Dan juga beberapa dari mereka ini kembali ke Jakarta.
Usai menunaikan ataupun melaksanakan merayakan Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah.
Di mana menurut data yang kami dapatkan dari PT KAI Daop 1 Jakarta,
Ini memang untuk kedatangan dari pemudik di momen ataupun di tanggal 24 ini tercatat ada
41 ribu pada hari ini diprediksi akan tiba di ibu kota.
Karena sudah selesai pada merayakan Lebaran begitu.
Dan tapi memang masih banyak juga mereka yang akan berangkat ke kampung halaman.
Seperti yang di belakang saya ini Iqbal, masih dari mereka ini antusias untuk melakukan mudik.
Ataupun bertemu dengan sanak keluarganya di kampung halaman.
Beberapa kota yang menjadi tujuan favorit.
Ini menurut data yang kami dapatkan adalah dengan tujuan Bandung, Jawa Tengah.
Surabaya, Malang, dan juga beberapa lokasi seperti Sleman, Iqbal.
Dan memang untuk mereka yang berangkat pada hari ini.
Untuk pada tanggal 24 April ini dari stasiun Pasar Senen sendiri sebanyak 24.300 pemudik.
Ataupun orang yang akan berangkat dari Stasiun Senen.
Dan juga untuk data keberangkatan dari stasiun Gambir ini diprediksi lebih dari 13.000 pemudik.
Ataupun penumpang kereta api yang akan melakukan perjalanan ke kampung halaman Iqbal.
Dan untuk mereka yang memang harus melakukan perjalanan.
Ataupun mudik usai dari Lebaran Idul Fitri.
Ini kebanyakan juga dari mereka ataupun pemudik ini karena kehabisan tiket.
Sebelum Lebaran tidak mendapatkan tiket karena memang membeli tiketnya secara go show.
Ataupun mereka yang mepet kepada hari keberangkatannya.
Dan PT KAI juga menghimbau untuk masyarakat sampai saat ini yang masih belum membeli tiket.
Untuk melakukan perjalanan setelah Lebaran seperti esok hari ataupun Rabu.
Ini masih diprediksi akan menjadi puncaknya juga untuk keberangkatan maupun untuk arus balik, Iqbal.
Dan bagi pemudik yang akan melakukan perjalanan juga dihimbau untuk tidak membeli tiket.
Di hari-hari dekat seperti misalnya go show pada hari H keberangkatan ataupun H-.
Dihimbau untuk mengecek di website PT KAI terus melihat bagaimana pergerakan.
Ataupun pembelian tiket di area ataupun di website PT KAI secara resmi.
Karena memang tadi saya juga sempat berbicara ataupun menanyakan kepada pemudik.
Yang akan melakukan perjalanan ke Malang, ini harga tiket dipesan H-2 sebelum hari ini.
Yaitu pada 2 hari lalu pas hari H Lebaran, ini harga tiket sudah mengalami penaikan harga.
Dan jadi masyarakat yang harus melakukan perjalanan ataupun mudik setelah Lebaran.
Ini juga harus menyiapkan beberapa persyaratan seperti persiapan vaksin.
Seperti vaksin booster dan juga vaksin dosis kedua yang masih terus menjadi persyaratan.
Untuk perjalanan dan juga menggunakan masker saat berada di dalam kereta api.
Selama perjalanan sampai tempat ke-7.
Tujuan. Beberapa fasilitas untuk menambah kenyamanan dari pemudik juga dilakukan oleh PT KAI Daop 1 Jakarta.
Tadi juga saya melihat di area lobi di Pasar Senen ini ada dipasangnya ataupun ada akustikan.
Ataupun adanya live music dari pihak PT KAI mengadakan untuk supaya masyarakat yang menunggu keberangkatan.
Ini dapat terhibur.
Untuk mereka juga yang membawa keluarga ataupun anak, ini juga diberikan fasilitas seperti playground.
Ataupun tempat bermain anak di area boarding.
Dan juga mereka ataupun para pemudik yang akan melakukan perjalanan juga dihimbau, Iqbal.
Ini tidak membawa barang barang ataupun bagasi yang berlebihan.
Supaya tidak menjadi ataupun tidak melakukan ataupun tidak menjadi penumpukan.
Ataupun kebanyakan bagasi begitu.
Karena memang di area Daob 1 sendiri, tepatnya di stasiun Pasar Senen.
Ini ramai sekali dari beberapa hari sebelum Lebaran hingga hari ini saya melaporkan.
Jadi kalau misalnya nanti Iqbal ingin melakukan mudik.
Besok ataupun lusa ini dihimbau dari sekarang, Iqbal, untuk beli-beli tiket.
Supaya nanti harganya tidak begitu mahal dan juga Iqbal bisa bertemu dengan keluarga.
Kembali ke Anda, Iqbal.
Baik, Bella Mulahela, terima kasih tips dari Anda.
Selamat bertugas kembali.
Itu tadi Bella Mulahela yang melaporkan langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.